Partai yang telah mengusungnya pada Pilpres 2019 lalu.
Di sisi lain, Jokowi yang tidak hadir dan belum mengucapkan selamat ulang tahun.